Indonesia membeli dua unit bisnis jet Falcon 8.
Falcon 8X merupakan pesawat jet asal Perancis dari pabrikan Dassault Aviation.
Dikutip dari evbuyer.com, Falcon 8X ini dipasarkan dengan harga lebih dari 50 juta.
Dolar Amerika atau sekitar 780 miliar rupiah.
Kata Menhan Prabowo Subianto, pesawat Falcon 8X ini untuk mempercepat pergerakan level
Pimpinan seperti Presiden, Wapres, Menteri, Panglima, hingga Kepala Staf untuk mengarungi luasnya Indonesia.